Perusahaan rintisan atau startup terus menjadi fenomena.
Kesuksesan perusahaan startup tentu tidak luput dari derasnya gelontoran dana fantastis dari modal ventura.
Sebuah perusahaan finansial global, PitchBook, merilis 30 perusahaan rintisan dengan dukungan modal ventura paling banyak, paling berharga di dunia.
Menariknya, Indonesia melalui Gojek menyumbangkan satu perusahaan yang masuk menjadi salah satunya.
Lantas siapa lagi? Perusahaan startup paling bernilai di muka bumi.
Startup paling mengkilap. Saya bahas lebih dalam untuk Anda pada pagi hari ini.
Kita lihat bagaimana startup belakangan menjadi salah satu yang menarik ya.
Selintas Anda bisa lihat ada beberapa urutan yang akan saya tampilkan.
Kita langsung saja bergerak pada posisi pertama.
Siapa yang berada pada posisi pertama sebagai perusahaan startup paling berharga di dunia?
Mungkin dulu Anda mantan penggunanya.
Bukan mantan kekasih, tapi mantan penggunanya.
Kita lihat yang pertama adalah Uber.
Uber menjadi perusahaan nomor satu sebagai startup paling berharga di dunia dengan nilai valuasi mencapai 69,6 miliar dolar Amerika.
Bila kita konversi ke rupiah dengan kurs saat ini maka mencapai 985 triliun rupiah.
Jadi besar sekali satu perusahaan.
Dan ini menjadi fenomena karena ternyata Uber, sebuah perusahaan yang berbasis di Amerika Serikat,
Hingga saat ini diketahui awalnya merupakan sebuah.
Aplikasi yang bisa memobilisasi dari satu tempat ke tempat lain.
Jadi salah satu pionir tampaknya.
Tapi yang menarik adalah bagaimana Uber kemudian mendapatkan penggalangan dana pertama dari Fidelity Investment.
Tapi kemudian berlanjut ke bahwa ada nama-nama besar seperti SoftBank yang masuk menjadi salah satu shareholder terbesar di Uber.
Dan baru-baru ini bila kita ingat Uber, Uber baru saja melepas unit bisnisnya di Asia Tenggara karena merasa tidak menguntungkan.
Dan ini berarti bahwa Uber ingin fokus ke titik-titik di mana dia kuat.
Jadi kalau kita berbisnis, kita harus tahu dulu nih kita kuatnya di mana.
Jangan dihajar aja gitu ya, tapi nggak ada keuntungannya.
Dan sebagai informasi, SoftBank juga merupakan investor bagi Grab.
Jadi ada SoftBank di antara Grab dan Uber.
Jadi salah satu juga yang disebutkan para analis di pasar, bagaimana Uber dan Grab bisa akhirnya menjadi sebuah afiliasi di Asia Tenggara.
Ada SoftBank tampaknya di belakangnya.
Uber, perusahaan startup paling mengkilap nomor 1.
Paling berharga di dunia dengan valuasi mencapai nyaris 1.000 triliun rupiah.
Lalu saya bergeser ke selanjutnya adalah posisi nomor 2.
Mungkin bagi Anda yang pernah mengunjungi Beijing, Anda tahu Didi Chuxing ini adalah salah satu perusahaan yang mirip.

mungkin bagi anda yang pernah mengunjungi beijing anda tahu didi xu xing ini adalah salah satu perusahaan yang sangat berharga

Kalau Anda tahu sebelumnya Didi Chuxing ini didirikan pada sekitar tahun 2012.
Jadi dalam tiga besar ini termasuk yang paling baru didirikan ya 2012 di Tiongkok dan berpusat di Beijing.
Bila kita lihat Didi Chuxing ini sendiri.
Pada awalnya artinya kalau dalam bahasa Chinese itu adalah beep beep call a taxi gitu ya.
Jadi dia choosing.
Tapi kemudian di Cicusing ini menarik.
Bagaimana dia bisa memiliki sekitar 450 user di Tiongkok?
Tidak heran karena Tiongkok memiliki 1,3 miliar penduduk ya.
Jadi 450 juta pengguna itu dibandingkan dari 1,3 saja, mereka sudah menjadi raja di Tiongkok.
Dan Anda tahu siapa investor?
Di belakangnya dua raksasa teknologi di Tiongkok, yaitu Tencent Holdings dan juga Alibaba.
Jadi bagaimana? Ini menarik ya fenomena.
Perusahaan-perusahaan Tiongkok itu disebutkan dulu sebagai negara tertutup.
Tapi mereka kini pelan-pelan membuka diri.
Tapi mereka tidak bisa melepaskan bahwa dukungan pasar yang besar, kemudian perusahaan-perusahaan yang bisa membuat sebuah perusahaan tersebut menjadi profit.
mereka mendukung perusahaan perusahaan yang didukung
Perusahaan-perusahaan yang didirikan oleh anak bangsanya sendiri.
Itu sebuah filosofi yang luar biasa ya.
Perusahaan-perusahaan besar di Tiongkok mereka berkompetisi.
Anda tahu Tencent dan Alibaba merupakan dua perusahaan yang berkompetisi ketat.
Tapi di Didi Chuxing mereka bisa bersatu dan mendukung menjadi salah satu perusahaan ride sharing terbesar di Tiongkok.
Dan saat ini tercatat sebagai perusahaan startup paling bernilai di dunia nomor 2 dari Tiongkok.
Jadi sourcing dengan nilai 793 triliun rupiah.
Lalu kita bergeser ke selanjutnya adalah Airbnb.
Kita lihat bagaimana Airbnb berada pada posisi ketiga dengan nilai valuasi mencapai 31 miliar dolar Amerika atau sekitar 439 triliun rupiah.
Airbnb merupakan sebuah perusahaan yang menyediakan sharing ekonomi juga.
Yang bisa membuat Anda memesan sesuatu tidak dalam konteks hotel yang sangat konvensional ya.
jadi bisa saling menguntungkan

Anda bisa merasakan rumah ketika Anda.
Anda juga yang memiliki villa bisa mendaftarkan villa Anda dan masuk menjadi bagian dari servis yang disediakan oleh Airbnb.
Airbnb didirikan pada tahun 2009 tepatnya.
Dan kemudian memiliki valuasi 31 miliar dolar Amerika atau sekitar 439 triliun rupiah dan berbasis juga di Amerika Serikat.
Airbnb berada pada posisi ketiga.
Dan kini saya bawa Anda untuk sedikit ke Asia Tenggara.
Saya mulai dari posisi ke-22 karena Grab berada pada posisi ke-22 sebagai perusahaan startup dengan valuasi terbesar ya.
Nilai valuasinya mencapai 6 miliar dolar Amerika atau mencapai sekitar 84 triliun rupiah.
Dan kita tahu bagaimana tadi saya sudah menjelaskan ketika Uber untuk Asia Tenggara sendiri memang Grab saat ini sudah menguasai ride sharing.
Karena telah mengakuisisi ataupun.
Melakukan sebuah aksi korporasi dengan Uber.
Dan tampaknya akan menjadi raja di ASEAN.
Meskipun beberapa negara saat ini tengah mempelajari karena tidak seperti Indonesia.
Berbeda dengan Indonesia.
Indonesia kita tidak hanya memiliki Grab saat ini karena kita punya juga Gojek misalnya.
Tapi seperti misalnya di Vietnam, kemudian Singapura, kemudian juga Malaysia.
Mereka otomatis menjadi penguasa pasar karena the one and only adalah Grab.
Kalau ini dikalkulasikan, ini bisa akan menambah lagi nilai valuasinya gitu.
Ada SoftBank di belakang Grab, tadi saya sudah jelaskan sedikit.
Dan ini akan berkompetisi sangat ketat dengan karya anak bangsa.
Gojek berada pada posisi ke-28 sebagai perusahaan startup paling berharga di dunia.
Ini adalah perusahaan besutan Nadiem Makarim, meski saat ini sudah banyak sekali investor-investor yang juga menggelontorkan dana mereka.
Kita tahu ada Google, ada Temasek dan lain sebagainya.
Dan Google tampaknya menjadi gadis cantik yang mendapatkan banyak minat ya dari para investor.
Nilai valuasi yang dimiliki oleh Gojek adalah 5 miliar dolar Amerika atau 70 triliun rupiah.
Dan hanya berbeda sedikit ya, hanya berbeda 1 miliar dolar Amerika dibandingkan dengan Grab tadi.
Dan untuk Gojek sendiri memang belum melakukan ekspansi meski sudah ada beberapa informasi bahwa tahun ini Gojek akan melakukan ekspansi ke beberapa negara di luar Indonesia.
Dan tidak hanya itu, Gojek juga berhembus kabar akan segera melakukan IPO ya untuk mendaftarkan sahamnya di salah satu bursa.
belum mendapatkan kepastian di mana tapi yang menarik adalah dari perusahaan perusahaan yang tadi saya sebutkan ya ini dia dari perusahaan yang tadi saya sebutkan uber didi choosing airbnb grab gojek
kita belajar ada banyak sekali yang menarik
hal yang pertama adalah dari semua lima perusahaan yang kita pilih anda bisa mendapatkan beberapa persyaratan dan akan mendapatkan harga yang berkaitan dengan perusahaan anda
pertama adalah perusahaan perusahaan di indonesia

ini adalah perusahaan perusahaan di indonesia
Belajar ada banyak sekali yang menarik. Hal yang pertama adalah dari semua 5 perusahaan ini.
Adakah perusahaan yang memiliki aset fisik seperti perusahaan-perusahaan konvensional?
None, tidak ada. Mereka tidak memiliki kendaraan, mereka tidak memiliki lahan parkir.
Mereka tidak memiliki hal-hal yang perusahaan konvensional harus buat di neraca laporan keuangan mereka.
Kemudian yang kedua, mereka adalah fenomena sharing economy.
Jadi memaksimalkan menyediakan aplikasi yang bisa membuat hal tersebut ataupun aksi bisnis tersebut bermanfaat.
Tidak hanya bagi pengguna, tapi juga bagi yang memiliki aset.
Kita punya motor, kemudian konsumen butuh untuk diantar dan mereka berada pada posisi tengah ya.
Jadi yang pertama, mereka tidak memiliki aset fisik, padahal mereka bergerak di bisnis transportasi.
Tapi mereka tidak punya alat transportasinya. Mereka tidak memilikinya.
Yang kedua adalah sharing ekonomi.
Bila Anda melihat lagi brand-brand tersebut, brand-brand mayoritas ya utamanya yang tiga besar adalah perusahaan Amerika Serikat dan Tiongkok.
Semakin mengukuhkan Amerika Serikat dan Tiongkok sebagai negara dengan ekonomi terbesar pertama dan kedua di dunia.
Kita punya potensi, ada Gojek di sana.
Semoga saja karya anak bangsa ini bisa seutuhnya milik bangsa dan mampu bersaing dengan aplikasi-aplikasi lain.
Startup-startup lain dan memiliki nilai tambah.
Tidak hanya bagi para konsumennya, tapi tentunya juga bagi para pemilik aset-aset tersebut.
Bagi para mitra-mitra dari perusahaan-perusahaan sharing ekonomi tersebut.